Aku juga mau dong.
Aku juga mau belajar.
Rena mau belajar ya.
Ya udah, Papa ajarin sini.
Sini Papa ajarin. Sini.
Baca bismillah dulu.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Doa apa?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu sama Elsa udah buka puasa?
Alhamdulillah udah, Pa.
Ini habis sholat dengan Elsa.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Papa mau tanya.
Apa kamu sudah ke kantor polisi untuk melaporkan soal Ricky?
Nggak jadi, Pak.
Jadi tadi aku sama Elsa udah mutusin.
Untuk sementara ini.
Mending kita ganti dulu nomor handphonenya.
Kita lihat seminggu ke depan.
Elsa masih dapat gangguan.
Atau dapat telepon, SMS.
Baru kita akan.
Laporkan ke pihak kepolisian, Pak.
Papa cuma memberikan saran aja.
Tapi keputusannya tetap.
Di kamu dan Elsa.
Makasih banyak ya, Pak.
Salam buat Elsa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada salam dari papa.
Sejak kamu ganti nomor.
Apa Ricky pernah ngajak kamu?
Dia pasti udah gak akan bisa hubungin aku lagi.
Dan ganggu aku lagi.
Kamar mandi ya.
Makasih.
Mumpung Nino di kamar mandi.
Mending gue telepon satpam Ijal.

Minta tolong apa ya, Bu?
Ya, jadi gini, kalau misalkan.
Ada paket untuk saya.
Pokoknya dari siapa pun itu.
Tolong ditahan di pos aja ya.
Jangan diantar langsung ke rumah.
Biar saya aja yang ke pos nanti ambil.
Oke, sama satu lagi.
Tolong soal ini jangan kasih tahu suami saya ya.
Ya udah, nanti saya transfer 1 juta ya buat Bapak.
Buat beli baju lebaran anak anak bapak.
Terima kasih banyak, Bu.
Ya, sama-sama ya, Pak.
Semoga dengan cara ini.
Semua bisa.
Soalnya gue ada acara silaturahmi keluarga nih.
Jadi bokap nyuruh gue untuk undang lo.
Lo dateng ya.
Gue sih pengennya datang ya, cuman.
Besok gue ada acara penting banget lagi.
Gak apa-apa kan kalau misalnya gue gak datang?
Ricky ada acara apa ya?
Mungkin ada hubungannya sama Elsa.
Ah, gue coba tanya lebih jauh kali ya.
Lo gak bisa datang.
Padahal bokap gue tuh udah ngarepin banget lo datang.
Lo besok ada acara sama siapa?
Lo ada acara sama si Elsa itu ya?
Ini si Rafael kenapa ya sering banget nanya soal Elsa?
Kayaknya gue jangan kasih tau dia deh.
Gue khawatir dia beneran kenal sama si Randy.
Dan sama perempuan yang waktu itu ngobrol sama dia di kampus.
Ntar berkabar aja.
Malah dimatiin lagi.
Apa Ricky udah mulai curiga ya sama gue?
Selalu aja dia ngeles.
Kalau gini ceritanya mah.
Penyelidikan gue bakalan gagal.
Ini kalau gue boleh jujur nggak nih?
Makanannya enak banget.
Langsung pulang ya, boleh?
Pokoknya sekali lagi terima kasih udah boleh ngizinin gua buka puasa di sini.
Kamu besok ada urusan apa?
Gue tuh heran ya sama lo ya.
Kok kepo sekarang?
Besok tuh gue urusan kerjaan.
Gak ada hubungannya gue jalan sama cewek lain.
Atau apa pun yang berhubungan cewek lain.
Lo satu-satunya perempuan yang ada di hati gue.
Gue balik dulu.
Udah gak usah khawatir.
Thank you sekali lagi.
Aku masih penasaran deh.
Biasanya Angga kalau udah rahasia-rahasiaan begini.
Ini pasti ada hubungannya sama Al. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la.
Raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzi.
Bukan karena mendapatkan suami yang tampan rumpawan.
Atau suami yang bergelimang harta.
Tapi suami yang membuat hati tentram.
Dan membawanya bersama ke surga.
Wah, Papa bagus banget ya ngajinya.
Aku juga mau dong.
Aku juga mau belajar baca Al-Quran.
Alhamdulillah Rena mau belajar ya.
Ya udah, Papa ajarin sini.
Sini Papa aja.
Baca bismillah dulu.
Terus kamu bener-bener nggak tahu soal makam yang rusak itu?
Nggak tahu, ini malah baru tahu dari mama.
Kalau mama nggak bilang, aku juga nggak tahu, Ma.
Oh, sama satu lagi.
Waktu mama ke makam.
Mama lihat mobil kamu di deket TPU Teratai Indah.
Iya, tadi aku tuh ada urusan di luar kantor.
Kebetulan lewat sana sama Randy.
Ini.
Anak berantakan.
Sekali sih. Aduh.

Aku
tidak ada yang bisa dikawal

Aku
Aku
Apa rusaknya makam Roy ada hubungannya dengan hal ini?

Iya betul, istri hartawan.